Untuk mempercantik kotanya, pemerintah Kota Medan menggelontorkan 25,7 miliar.
Salah satunya untuk membangun lampu jalan.
Lampu tersebar di 8 ruas jalan.
Karena bentuknya, masyarakat dan di media sosial menyatakan ini lampu pocong.
Lampu jalan ini merupakan bagian dari proyek penataan lanskap pemerintah Kota Medan.
Ada 1.700 lampu yang telah dipasang.
Bentuk tegakan beton inilah yang disebut masyarakat mirip hantu pocong.
Sejak dibangun awal Oktober 2022, proyek lampu pocong banyak menuai kritik masyarakat.
Data yang diperoleh CNN Indonesia, proyek lampu pocong dikerjakan oleh sejumlah perusahaan pemenang tender.
Wali Kota Medan menyatakan proyek lampu pocong total loss atau gagal total.
Berdasarkan temuan dari Inspektorat Pemerintah Kota Medan, banyak bahan tidak sesuai diterakan.
Pelaksanaannya berbeda dengan perencanaan awal.
Sehingga menantu Presiden Jokowi ini akan menagih 21 miliar rupiah pembayaran 84% anggaran proyek.
Dalam waktu 60 hari penyedia lampu pocong tak memulangkan uang, maka dapat dibawa ke proses hukum.
Ketika penagihan ini 21 miliar ini sudah dianggap selesai atau dikembalikan keseluruhannya.
Ini tidak perlu dibawa ke ranah hukum, ini dijelasin ke saya ya.
Kehadiran lampu pocong menuai pro dan kontra di masyarakat.
Jumlah lampu jalan terlalu banyak. Lampu pocong ini juga disarankan dipasang di pinggir kota Medan yang kekurangan penerangan.
Karena bentuknya kayak pocong. Terus menurutku ya kayak terlalu rapat, terus ini proyek gagal karena malam-malam pun nggak terlalu terang jadinya.
Guna juga sih gitu. Karena kan kalau di Medan ini kan kurang.
kalau rapat sekali kurang
Kayaknya kalau kita bandingkan sama kota-kota lain kan. Kalau rapat kali.
Iya sih, kayaknya rapid kali karena kayaknya nggak kayak banyak gitu ya.
Setelah proyek lampu pocong dinyatakan gagal total, pemerintah Kota Medan akan meminta penyedia barang membongkar semua barang yang mereka pasang.
Dari lampu pocong, tempat sampah, hingga kursi, termasuk mengembalikan kondisi trotoar seperti semula.